Sementara dari cabang taekwondo, walaupun Indonesia tak dapat meloloskan satupun atletnya,
Bendera merah putih tetap akan berkibar di arena Taekwondo Olimpiade 2016 di Brazil.
Hal ini dimungkinkan berkat Raha Dewi Neta, wasit wanita asal Indonesia.
Yang lolos seleksi untuk memimpin pertandingan taekwondo di Olimpiade nanti.
Pencapaian Raha Dewi Neta ini cukup istimewa karena Neta adalah wasit wanita pertama.
Dari Indonesia yang dipercaya untuk memimpin pertandingan sekelas Olimpiade.
Wanita berusia 32 tahun ini menyisihkan sekitar 500 wasit lainnya dari seluruh dunia.
Sebelum akhirnya terpilih menjadi salah satu dari 30 wasit taekwondo internasional.
Neta yang juga merupakan mantan atlet taekwondo nasional ini.
Akan berangkat ke Rio de Janeiro pada 13 Agustus mendatang.
Ia akan memimpin pertandingan cabang olahraga taekwondo.
Yang akan digelar mulai tanggal 17 hingga 20 Agustus mendatang.
Motivasinya awalnya karena saya setelah pensiun.
Sempat melatih, jadi sebenarnya rules taekwondo itu.
Saya perlu ketahui wawasannya, semua ilmunya.
Jadi hanya untuk mensupport saya sebagai pelatih.
Tapi ketika jadi pelatih ternyata di referee saya punya banyak kesempatan.
Didukung oleh pengurus UT sama UT Pro.
Jadi saya berkarir juga untuk di dunia referee.
Sampai ada kesempatan yang mana momennya datang.
Yaitu seleksi wasit Olimpiade menuju ke Brazil ini.